Gajah di Taman Nasional Way Kambas dilibatkan dalam upacara bendera memperingati Hari Bakti Rimbawan.
Dan uniknya dalam upacara ini, petugas upacara termasuk pengibar bendera dilakukan sejumlah gajah yang hanya dilatih beberapa hari sebelumnya.
Beginilah suasana persiapan upacara bendera yang dilakukan para pegawai Balai Taman Nasional Way Kambas atau TNWK Lampung Timur, Kamis pagi.
Dalam upacara ini para pegawai hanya menjadi peserta, sedangkan petugas upacara terdiri atas sejumlah gajah yang sudah dilatih sebelumnya.
Yang menjadi petugas upacara, gajah penghuni TNWK yang sudah jinak ataupun gajah liar yang baru saja ditangkarkan.
Komandan upacara adalah gajah terbesar bernama Agam yang ditemani pawang gajah.
Upacara diawali dengan pengibaran bendera yang dilakukan tiga ekor gajah.
Gajah-gajah ini bertugas sebagai pembawa bendera dan penggerek bendera yang diiringi lagu.
Kita sengaja upacara bersama gajah, baik dari mulai para petugasnya, komandan upacara, pembina upacara, kita semuanya ada di atas.
Ini adalah tujuan kita adalah bahwa inilah potensi Lampung itu masih ada gajahnya.
Upacara unik menyambut Hari Bakti Rimbawan ini untuk pertama kali dilakukan di Taman Nasional Way Kambas.
Para pawang melatih gajah yang sudah jinak dalam beberapa hari.
Berjalan lancar, meski terdapat gajah yang tiduran dalam upacara.